Kak, tongkatnya sama dia.
Kok bisa sama dia?
Ah, aku yang ambilnya darah kalian.
Sekarang tongkat ajimat ini sudah menjadi milikku.
Sekarang kalian harus ikut aku.
Jangan, Tante Bekicot, jangan.
Ajimat kebangkitan, ikat dia.
Ajimat itu kan milik Tante Bekicot.
Kita berputar, Ki.
Aduh, dunia mau nyelingi aku.
Ki, cepat arahkan kaca pengecil itu.
Kok bisa begini?
Kak, kita istirahat dulu yuk.
Ya udah deh, kita istirahat aja dulu.
Lihat, mereka sedang tertidur pulas.
Sekarang waktunya untuk merebut tongkat itu.
Ah, bener juga ya.
Tapi gimana caranya?
Kamu tinggal merebut saja tongkat itu.
Ini Tante Bekicot, semuanya beres kan?
Bagus, kamu memang monyet yang pintar.
hei bangun kalian
Hei, bangun kalian!
Tante Bekicot, kamu mau apa?
Ki, jimat kebangkitannya mana?
Kalian cari tongkat ini bukan?
Kak, tongkatnya sama dia.
Kok bisa sama dia?
Aku yang ambilnya darah kalian.
Sekarang tongkat ajimat ini sudah menjadi milikku.
Sekarang kalian harus ikut aku.
Jangan, Tante Bekicot, jangan.
Ajimat kebangkitan, ikat dia.
Dong.

lepasin dong tante mbak kijot
Sekarang kalian akan aku jadikan budakku.
Dan kalian berdua.
Akan aku sihir menjadi dua ekor burung gagak.
Enggak, kami nggak akan pernah.
Sudi jadi anak buahmu. Lebih baik kami mati.
Iya, Kak Koko benar.
Berani juga kalian. Tapi biar bagaimanapun,
Kalian akan tetap menjadi
Sekarang bersiap-siaplah untuk menjadi budakku.
Kalian tidak akan bisa lari dariku.
Kak. Kiki.
Kita harus cepat pergi dari sini.
Karena hutan ini masih wilayah Tante Bekicot.
Apalagi dia berhasil mencuri ajimat.
Iya, Kak, tapi kita harus lari ke mana lagi?

Tante Bekicot menemukan kita.
Ya, nggak ada cara lain lagi.
Pokoknya kita harus pergi dari sini.
Dan minta bantuan sama Paman Linglung.
Kalian tidak akan bisa pergi dariku.
Selama tongkat ajimat ini berada di tanganku.
Tak ada satu orang pun yang bisa menghalangiku.
Jimat kebangkitan, sihir mereka menjadi burung gagak.
Koko, cepat ambil tongkat.
Kenapa kamu jadi seperti ini?
Aku disihir oleh si Koko.
Hei, bocah bandel, serahkan tongkat ajimat itu. Kalau
Adikmu akan kubunuh.
Kamu jangan bangga dulu.
Di belakangmu masih ada musuh yang paling besar.
Terima kasih, Paman.
Sekarang rasakan ini Tante Bekicot.
Ajimat kebangkitan.
Sir dia jadi begitu.
Ajimat kemaki.
Jangan sihir aku.
Aku berjanji tidak akan berbuat jahat lagi.
Kalau kamu bohong, aku akan cari kamu sampai ketemu.
Dan kamu akan kusihir jadi semut.
Yaudah, sana pergi.
Terima kasih, Paman.
Sekarang tugas kami sudah selesai.
Iya, semua ini berkat bantuan Paman.
Sekarang kalian pulanglah.
Karena ibu kalian sudah lama menunggu di rumah.
Permisi, Paman.
Hidup.
Hidup mati!
Hidup kokoh, hidup kokoh, hidup kokoh, hidup kokoh.
Koko dan Kiki.
Alhamdulillah kalian telah selamat, nak.
Ini semua kan berkat doa ibu.
Dan merebut kembali ajimat ini.
Ibu bangga sama kalian.
Hidup kokoh. Hidup kokoh. Hidup.
Kiki. Hidup Kiki. Hidup Koko. Hidup Koko. Hidup Kiki. Hidup Koko.
hei dokter kakak
Aku